Sekarang kita bergeser ke seni grafis.
Apa jadinya jika karya sastra Maestro Syair Chairil Anwar
Ditampilkan di dalam lukisan abstrak.
Nah, ini dia satu lagi karya anak bangsa yang patut diapresiasi.
Seni grafis berbalut sastra guratan Melisa Sunjaya.
Dipamerkan di Galeri Komunitas Salihara.
Sebanyak 75 puisi karya Chairil Anwar.
Dipamerkan di Galeri Salihara, Jakarta Selatan.
Lalu di mana puisinya?
Di galeri ini hanya tampak kumpulan lukisan abstrak.
Karya ilustrator muda berbakat Melisa Sunjaya.
Yang diberi nama Biofantasi.
Jika dilihat dengan mata telanjang,
Lukisan atau karya-karya dari Melissa Sunjaya ini.
Hanya tampak seperti lukisan abstrak.
Atau lebih jauh kita bisa pahami sebagai bentuk dari sel.
Ataupun juga molekul.
Tetapi dengan alat bantu lensa merah ini,
Lukisan abstrak tidak lagi abstrak.
Ya, ada potongan-potongan sajak Chairil Anwar mulai dari Aku,
Hingga betinanya Avandi di balik lukisan abstrak buatan Melisa.
Butuh 2 tahun untuk Melissa menginterpretasikan.
Sajak-sajak Chairil Anwar secara multidimensional.
Ke dalam 45 lukisan abstrak dengan tema sel dan molekul.
Dari lukisan tentang sel itu.
Kenapa diinterpretasikan ke dalam puisi-puisi Erlangga?
Karena secara logika.
Makhluk-makhluk sel dan apa microscopic universe yang ada di dalam kita ini.
Baru bisa berhubungan di dalam realita kita itu melalui bahasa.
Lalu saya mengkaji tokoh Indonesia.
Yang telah membawa suatu revolusi dalam bahasa kita.
Yaitu Chairil Anwar.
Harus pakai inframerah ini nih untuk lihat.
Ini sebenarnya teknis ini seperti apa sih?
Sebenarnya ini sebenarnya apa?
Biasa sih, maksudnya kayak, maksudnya warna merah.
Kalau dipakai dengan kalau dilihat dengan lensa merah.
Warna biru kalau dilihat dengan lensa biru akan hilang.
Tapi juga sebenarnya artinya.
Sinar yang kita dapat di sini sekarang ini itu kan terdiri dari berbagai channel, Mbak.
Apa namanya? Di situ kita mesti lihat sih bahwa alam semesta kita itu terdiri dari berlapis-lapis.
Makna, inti, dan juga tenaga.
Dan itu yang mesti kita lihat.
Kita mesti untuk kita lebih berempati sama alam semesta kita ini.
Biofantasi karya Melisa ini mendapat apresiasi positif dari pengunjung.
Karena aku juga suka produk-produk tulisan.
Terus aku tahu ada pameran ini, aku
pengen lihat menikmati menikmati menikmati
Lihat aja sebenarnya Biofantasi kan udah kayak.
Udah dari 2 tahun yang lalu ya.
Tapi begitu dijembrengin di satu ruangan ini kayak keren banget sih.
Luka dan bisa kubawa berlari.
Berlari hingga hilang.
Aku karya Chairil Anwar.
Jika Anda ingin melihat langsung karya biofantasi dari Melisa Sunjaya ini,
Anda bisa langsung datang saja ke Salihara di Jakarta Selatan.
Mulai 14 Agustus sampai 28 Agustus mendatang.
Mardika Utama, Jakarta.